Momen libur panjang Lebaran, tempat wisata Taman Impian Jaya Ancol.
Ramai dipadati oleh pengunjung, antrean kendaraan pun mengular di pintu masuk Ancol.
Sebelumnya di hari kedua Lebaran kemarin jumlah pengunjung kawasan wisata Ancol
Tercatat mencapai 90 ribu pengunjung.
Pihak Ancol memprediksi jumlah pengunjung wisata Ancol di momen Lebaran tahun ini.
Meningkat 10% dibandingkan dengan tahun lalu.
Jumlah pengunjung diperkirakan akan terus meningkat pada Sabtu ini.
Pantai Lagun masih jadi primadona wisatawan.
Para pengunjung menikmati pantai ini dengan berenang, berpiknik, hingga bermain layangan.
Kawasan Malioboro, Yogyakarta dipadati oleh wisatawan pada Sabtu siang.
Selain memenuhi jalur pejalan kaki, wisatawan juga ramai berbelanja.
Pada Sabtu siang, saudara, kawasan Malioboro dipadati wisatawan yang menghabiskan waktu libur Lebaran.
Sebelum balik ke daerah asalnya.
Selain jalanan yang dipadati oleh kendaraan bermotor, keramaian wisatawan juga terlihat.
Di jalur khusus pejalan kaki ini, para wisatawan hilir mudik menikmati suasana Malioboro.
Sementara di sentra oleh-oleh Malioboro.
Juga terpantau banyak wisatawan yang berburu beragam barang khas Yogyakarta.
Diperkirakan keramaian wisatawan di Malioboro masih akan terjadi hingga hari Minggu besok.
Saudara, langsung saja kita sapa dua jurnalis Kompas TV, ada Asri Gunawan di Pantai Ancol.
Dan Michael Aryawan di kawasan Malioboro, Yogyakarta.
Kita akan memantau ke Ancol.
Terlebih dahulu, selamat siang Asri.
Kawasan wisata Ancol selalu jadi favorit warga untuk liburan.
Apa saja kegiatan liburan yang bisa dinikmati oleh warga siang ini di Pantai Asri?
Banyak sekali kegiatan yang bisa dinikmati oleh para wisatawan di Taman Impian Jaya Ancol.
Tadi saya memantau ini banyak sekali yang melakukan aktivitas mulai dari berenang.
Kemudian berpiknik, makan bersama begitu, kemudian bersepeda hingga bermain layangan.
Destinasi wisata di Taman Impian Jaya Ancol, mulai dari Ocean Dream,
Kemudian SeaWorld, lalu juga ada Atlantis atau kolam ombak begitu.
Kemudian juga tentu saja ada dunia fantasi.
Ini wahana bagi para pengunjung yang ingin menaiki beberapa permainan ataupun juga wahana begitu.
Lalu tak lupa di Taman Impian Jaya Ancol tentunya ada pantai yang menjadi destinasi favorit.
Salah satunya di tempat saya melaporkan di Pantai Lagun.
Banyak sekali para pengunjung yang memadati untuk berpiknik begitu.
Yang sangat menarik perhatian saya.
Karena saya melihat ada pengunjung yang sampai membangun tenda dan berpiknik di Taman Impian Jaya Ancol, khususnya di Pantai Lagun ini.
Nah, sepertinya juga ramai sekali.
Kita langsung tanyakan saja kepada salah satu pengunjung di sini yang terlihatnya ini ramai sekali dan memasang tenda begitu.
Nah, ini ke sini sama siapa aja? Rame sekali soalnya kelihatannya.
Sama keluarga, ada suami, anak-anak, ibu, ayah dan ibu mertua.
Oke, ini dari pagi berarti ya ada di sini?
Biasa mengunjungi Ancol tiap tahun atau kali pertama, Mbak, boleh diceritain?
Nggak takut kena macet atau karena ini kan rame banget, nggak kapok gitu?
Enggak sama sekali, soalnya kan justru itu yang dicari ya.
Oh, ini vibes Lebaran, ramenya gitu.
Nah, di Ancol ini selain piknik nih kan ini bawa tenda juga ini dari rumah.
Rame ya sekalian makan bareng di sini. Nah, selain piknik di sini mau ngapain lagi nih di Ancol, Mbak Nurma?
Nungguin festival sih, sama tadi kan habis naik perahu juga ya, habis berenang.
Paling nanti jalan-jalan ke sekitaran Ancol aja.
Favorit yang jadi favorit di sini selain piknik apa sih Mbak, di mungkin Dufan atau apa yang menjadi favorit keluarga Mbak?
Sejauh ini sih kita favoritnya ke Ocean Dream ya, ke Ocean Dream, ke SeaWorld gitu. Soalnya kalau Dufan kan naik-naik wahana anak-anak masih belum ini ya, masih belum bisa ya.
Untuk tahun depan akan ke sini lagi atau enggak?
Pelanggan setia ya Mbak Nurma. Terima kasih ya Mbak Nurma untuk waktunya. Selamat liburan kembali, selamat menikmati piknik di Pantai Ancol.
Nah, saudara, tadi salah satu pengunjung yang memang menjadi langganan begitu di Taman Impian Jaya Ancol, khususnya di taman atau di Pantai Lagun ini untuk berpiknik begitu.
Nah, yang perlu Anda ketahui juga saudara, bagi Anda yang akan mengunjungi Taman Impian Jaya Ancol, Anda harus mengetahui terlebih dahulu Anda mau ke destinasi mana.
Misalnya apabila Anda ingin ke Pantai Lagun, maka Anda harus mengetahui masuk melalui pintu mana, jalur mana, karena saat ini ada peraturan atau
Kebijakan baru dari pengelola Taman Impian Jaya Ancol untuk mengadakan sentra parkir.
Jadi nanti kendaraan pribadi daripada pengunjung dan wisatawan ini akan diparkirkan di tempat-tempat khusus yang sudah disediakan.
Ada sejumlah kantong parkir untuk mobil, ada 8.500 mobil, kemudian juga untuk kapasitas motor ini ada 19.700 kantong parkir begitu untuk kendaraan motor yang digunakan oleh para pengunjung.
Nah, nantinya para pengunjung yang sudah parkir di area-area kantong parkir yang sudah disediakan ini nanti akan
Bisa menggunakan bus Warawiri. Ada 97 bus Warawiri yang akan mengantar para pengunjung atau wisatawan ke destinasi-destinasi di Taman Impian Jaya Ancol.
Selain itu Anda juga jangan lupa karena di Taman Impian Jaya Ancol ini banyak sekali destinasi, tidak hanya mulai dari wahana, kemudian dunia fantasi, lalu Ocean Dream atau SeaWorld, tapi juga nanti siang.
Siang ini maksud kami ada pertunjukan musik dari beberapa musisi tanah air yang bisa Anda saksikan secara gratis.
Dan besok juga akan ada senam Zumba yang diselenggarakan di sini.
Jadi banyak sekali pilihan kegiatan yang bisa Anda lakukan untuk menghabiskan waktu libur Lebaran Anda di Taman Impian Jaya Ancol.
Ancol masih jadi tempat favorit warga saat libur Lebaran. Dari Ancol kita akan bergeser ke Malioboro, Yogyakarta. Selamat siang Mika, makin siang seperti apa situasi di kawasan Malioboro, Mika?
Kondisi di Malioboro semakin siang semakin padat dengan wisatawan.
Mercy dan saudara mungkin bisa lihat di belakang saya banyak sekali kendaraan, kemudian para pejalan kaki yang hilir mudik di Jalan Malioboro ini.
Nah, memang hal ini sudah diperkirakan bahwa pada Sabtu dan Minggu besok memang menjadi puncak keramaian di wisata Malioboro.
Mengingat pada Minggu malam.
Akan ada arus balik dari Yogyakarta ke daerah-daerah lainnya.
Sehingga banyak wisatawan yang memang menghabiskan libur lebarannya di Malioboro pada hari Sabtu dan Minggu.
Itu yang dilakukan para wisatawan.
Namun memang Mercy, tak sedikit di antara mereka yang datang ke Malioboro ini hanya untuk sekedar foto-foto.
Dan pelang Jalan Malioboro, kemudian Benteng Vredeburg, titik 0 kilometer hingga di depan keraton menjadi titik spot yang banyak diminati oleh para wisatawan.
Libur Lebaran, kawasan Malioboro dipadati oleh wisatawan.
terima kasih jurnalis kompas tv mika aryawan yang melaporkan langsung dari malioboro
Dan sebelumnya Asri Gunawan yang melaporkan langsung dari Ancol, Jakarta Utara.